Wah, ini perlu diapresiasi ya, memudahkan akses untuk menuju bandara.
Karena kan biasanya kan di jalan tol bandara itu kan suka macet.
Kadang-kadang bahkan juga suka ada banjir di sana ya.
Nah, dengan kereta mudah-mudahan juga akhirnya akses menuju ke bandara itu bisa jadi jauh lebih mudah.
Tapi pertanyaannya betul tidak seperti itu yang terjadi sekarang?
Ya. Nah, kereta Bandara Soekarno-Hatta beroperasi ini untuk memudahkan calon penumpang pesawat.
Berangkat dari kota Jakarta menuju ke bandara.
Pertanyaannya lagi-lagi, seramah apa kereta bandara ini bagi penumpang?
Berikut Rian Hasri akan mengajak Anda merasakan langsung pengalaman.
Menggunakan moda transportasi massal terbaru yang dimiliki Indonesia ini.
Yo, hari ini saya sudah ada di Sudirman.
Jadi tujuannya ialah pengen flight ya ke Wakatobi ya.
Karena ini ialah tahun yang baru.
Jadi semua itu harus kita coba yang baru.
Baju sudah baru, sepatu ya, sepatu juga baru.
Koper juga baru, dan sekarang kita akan coba naik satu fasilitas yang baru, yaitu fasilitas kereta bandara.
Seperti apa? Berjalan kaki dong.
Koper segini, ada ransel di belakang.
Ini berhenti dari stasiun Sudirman.
Terus jalan ke sini.
Capek lah.
Harusnya ada ini sih jembatan gitu ya yang terintegrasi.
Kita beli tiket 2 nih berarti ya.
Harus sangat mandiri.
Soalnya dia langsung nunjukin swipe atau insert card on EDC gitu kan.
Iya, kita swipe dulu nih.
So, fasilitas apa saja yang ada di kereta bandara?
Pertama ialah tentu saja rak tempat penyimpanan barang ataupun bagasi seperti ini.
Toilet modern seperti ini.
Dan fasilitas berikutnya tentu saja ialah colokan USB.
Ini saya keluarga.
aku arkweg silahkanin

Ini.
pertama lagi reporter
Pertama, perjalanan kereta bandara itu untuk ke terminal yang kalian tuju pasti membutuhkan Skytrain.
Jadi yang pertama ialah jangan berangkat mepet.
Karena harus pindah ke moda transportasi berikutnya.
Dari kereta bandara ke Skytrain begitu kan.
Yang kedua ialah kalau punya bawaan yang aduh, ya, yang berat kayak gini.
Lebih baik jangan maksain naik KRL, turun di Sudirman terus ke Sudirman, ke stasiun Sudirman Baru.
Itu jaraknya lumayan loh.
Beneran deh, 250 hingga 300 meter kalau barang bawaan dan ada sinar matahari terik gitu bisa keringetan.
Apalagi buat cewek-cewek, make upnya bisa luntur.
Kan mahal ya makeup sekarang, boros gitu.
Boros gitu, jangan.
So itu dia dari kita.
Sekarang mau masuk dulu soalnya mau berangkat ke Wakatobi ya.
Itu emak kan nitip asinan tuh.
Nyari ke mana ya, Neng ya?
Tanah Abang aja ya?
Yaudah kita ke Tanah Abang dulu ya.